Sementara itu menghadapi sidang sengketa pileg di Mahkamah Konstitusi,
KPU optimistis majelis hakim akan menolak gugatan pemohon.
Komisioner KPU menyebut penetapan hasil penghitungan suara nasional.
Dapat dipertanggungjawabkan dan akan dilakukan secara terbuka.
Meski demikian, Komisi Pemilihan Umum mengaku siap.
Dan telah mempersiapkan segala sesuatu yang masuk dalam gugatan para pemohon.
Kami meyakini apa yang telah KPU tetapkan dalam keputusan nomor 360 tahun 2020.
Tentang penetapan hasil pemilu secara nasional itu memenuhi unsur akuntabilitas publik.
Dan tentunya kami juga harus mempersiapkan segala sesuatu.
Berkenaan dengan persidangan PHPU pemilu legislatif ini.
KPU juga sudah melakukan konsolidasi dengan KPU se-Indonesia.
Yang sekiranya daerah atau wilayah kerja mereka.
Itu terregistrasi dalam perkara PHPU.
Prinsipnya KPU mempersiapkan dengan sebaik-baiknya.